Kenapa kok Kiki denger Askara nangis?
Tuh, handphonenya Andin bunyi-bunyi terus.
Ih, nitip ya.
Saya ini mau ke ruang kerjanya Al.
Ngasih handphonenya Andin.
Yaudah, nanti digantiin ininya ya.
Sama dikasih asinya Andin.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ya, Pak. Aku sayang banget. Udah. Udah kita pulang ya. Kita pulang ya. Ya.
Kita sampai rumah, kita tinggal nunggu papa telepon. Ya. Udah. Yuk, kita pulang ya. Ayo. Mama, aku kangen papa. Baru ketemu.
Sama papa. Udah kangen aja. Emangnya mama gak kangen sama papa ya? Kangen sayang, mama kan sayang dan cinta sama papa.
Pasti kangen terus. Lagi pula, papa kan udah janji cuma sebentar dan kalau.
Sampai sana langsung video call, oke? Din, saya take off dulu ya. Doakan saya selamat sampai tujuan. Oh iya, kamu waktu itu minta.
Video yang saya ambil kan? Videonya ada di laptop kerja saya. Nama filenya One Fine Day with Father. Assalamualaikum. Aduh, nyampe juga kita. Capek nggak kamu? Capek, oh, masa.
Dapur dulu ya, sekarang mau bersih-bersih. Ya udah, oke. Oh, sekalian ini saya nitip kamu cek kulkas, bahan-bahan makanan apa.
Yang sudah menipis sama cek di lemari dapur ya, bumbu-bumbu atau apa ya.
Makasih ya, Ki. Sama-sama. Terima. Ma, aku mau tidur ya di kamar. Ngantuk? Aku ngantuk banget. Ya udah, istirahat, istirahat di kamar ya.
Temenin sama Ancus ya. Ya. Ya, sana. Ya, sana. Sekarang gimana? Paling gue tidurin dulu sebentar, terus taruh di kamar. Oh, ya Ya, ya udah. biar dia bisa istirahat. Ya udah. Sana. Mama nggak ngantuk, Mama nggak capek. Ya.
Masih ada urusan, sayang. Ya, iya. Mama nggak boleh kecapean ya. Iya, sayang. Mama kalau capek, mama pasti langsung tidur. Iya. Sana sama suster. Ya. Yuk. Stroller sekalian bawa ini punya adik. Tuh, dorong, dorong. Ya. Aduh, kamu nggak mau duduk dulu? Eh, kamu mau ke mana? Mau cek kamar Al? Mau ke kantor, Ma.
Mas Al nyuruh aku sesuatu.
Untuk kalian semua. Dan papa.
Harus ikhlas menjalani ini karena untuk kalian semua juga. Makasih ya, sayangku.
Kamu ngelakuin semua itu buat anak-anak, buat aku.
Makasih udah jadi suami yang terbaik.
Aku juga ikhlas kalau ditinggal kamu pergi.
Lagian kamu juga kerja kan, bukan jalan-jalan.
Tapi 2 minggu sih.
Lama loh, kangen aku.
Akan percepat pekerjaan di sana.
Jadi sebelum Lebaran.
Sampai rumah lagi.
Dan bisa lebaran bareng.
Sama kalian semua.
Jangan sampai gak ditepatin.
Anak anak pasti akan nunggu kamu untuk pulang.
Berikut kami sampaikan.
Pesawat Elang Indonesia dengan nomor penerbangan.
Pesawat dengan rute penerbangan Jakarta, Chicago.
Pada pukul 10.02.
Waktu Indonesia bagian Barat.
Itu pesawat yang ditumpangin sama Pak Al ke Chicago.
Gagu kan, Pak?
Pak Al naik pesawat itu.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area. Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif atau berada.
Di luar surveillance.
Ya Allah.
Pak. Nomor.

Sedang tidak aktif.
Papa.
Bangun-bangun teriak papa.
Mimpi apa sih?
Papa selamanya di Amerika.
Cus gak ke sini lagi.
Enggak, itu kan cuma mimpi doang.
Kan papa cuma 2 minggu doang.
Kalau urusan papa udah selesai.
Pasti langsung buru-buru pulang.
Sekarang mau bobo lagi ya.
Kalau papa nggak balik ke sini lagi.
Aku sendirian, Cus.
Papa balik kok.
Tenang aja ya.
Rena gak sendirian ya.
Aku gak mau papa pergi.
Aku mau sama papa.
Kan papa kerja.
Ya, doain papa aja ya.

Ya.
aku pengen papa
aku pengen papa
aku pengen papa
aku pengen papa
Papa.
Aku kangen papa.
Ya Allah, gak biasanya nih Rena nangis sampai segininya karena mimpi.
Belum apa-apa kok udah kangen ya sama si Al.
Biasa ditinggal padahal zaman dulu.
Dan Askara juga merasakan hal yang sama.
Baik-baik di sana ya.
Di negeri orang.
Karena jauh dari keluarga.
Rasanya pasti gak enak banget.
Yaudah, cari kesibukan aja deh.
Daripada mikirin Al terus.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ibu, kenapa kok Kiki denger Askara nangis?
Tuh, handphonenya Andin bunyi-bunyi.
Terus, ih nitip ya.
Saya ini mau ke ruang kerjanya Al.
Ngasih handphonenya Andin.
Yaudah, nanti digantiin ininya ya.
Sama dikasih asinya Andin.
Iya, Bu. Titip.
Kok nangis? Ini kamu.
Aldebaran Alfahri yang kaku.
Dengan cara kamu sendiri.

Aku bener-bener gak sabar untuk menunggu kamu pulang, Mas.
Kamu kira-kira kasih kejutan apa lagi buat aku?
Selalu kayak gini terus ya.
Selalu bikin aku jatuh cinta berkali-kali.
Aku udah kangen.
Sayang, kamu masih di sini.
Ini lagi ngeliat video-video yang Mas Al bikin itu loh.
Oh, ganteng sekali suami kamu.
Ganteng sekali anak mama ini.
Nih, handphone kamu dari tadi bunyi-bunyi sampai sekarang bangun.
berita apa sih
pesawat uang indonesia dengan nomor penerbangan ea tiga ratus tujuh puluh empat dilaporkan hilang kontak sejak pukul sepuluh pagi waktu indonesia bagian barat
pesawat uang indonesia dengan nomor penerbangan ea tiga ratus tujuh puluh empat dilaporkan hilang kontak sejak pukul sepuluh pagi waktu indonesia bagian barat
pesawat uang indonesia dengan nomor penerbangan ea tiga ratus tujuh puluh empat dilaporkan hilang kontak sejak pukul sepuluh pagi waktu indonesia bagian barat

Internet, Bu. Berita apa sih? Sebentar. Ada apa? Berita apa, Ndin? Nggak tahu. Ada kabar apa?
Pesawat Elang Indonesia dengan nomor penerbangan EA374 dilaporkan hilang kontak sejak pukul 10 pagi waktu Indonesia bagian Barat. Sebentar. Kenapa? Berita apa, Ndin? Nggak tahu. Ada kabar apa?
Pesawat Elang Indonesia dengan nomor penerbangan EA374 dilaporkan hilang kontak sejak pukul 10 pagi waktu Indonesia bagian Barat.
Pesawat Elang Indonesia dilaporkan hilang kontak sesaat setelah terbang dari Bandara Soekarno-Hatta. Branch Media Angkasa.
Angkasa Pura membenarkan ada 258 penumpang menuju Chicago, Amerika dan akan transit melalui Tokyo, Jepang.
Ini nggak mungkin.
Ini nomornya kok sama?
Sama masalah kirim.
Tapi ini nggak mungkin, Ma.
Iya, Mama juga berharap ini berita salah.
Oke, coba cek lagi apakah benar ini pesawatnya Al.
Halo Pak Randy, Pak Randy udah.
Ini beritanya bener.
Ini udah dicari tahu dulu belum?
Saya sangat berharap, Bu.
Kalau kabar itu nggak benar, Bu.
Kamu udah telepon Mas Al?
Masalah handphonenya udah di airplane.
Udah Bu, beberapa kali.
Terus saya harus gimana?
Sabar, Din, sabar, Din.
Terus saya harus diam aja nih.
Bu Andin.
Bu Andin, begini aja.
Saya ke rumah ibu sekarang ya, Bu.
Untuk jemput ibu.
Sekarang kita ke bandara dan cari informasinya, Bu.
Udah gini aja kan kamu juga punya pekerjaan yang udah disuruh sama Mas Al.
Biar saya sama mama sama Riza mungkin saya harus ke bandara atau saya ke mana ya?
Ya Allah, ya Allah.
Andin, please jangan kayak begini. Kiki!
Saat seperti ini, saya harus bisa tegar.
Meski hati ini, ya Allah, Al.
Semoga kamu selamat.
Semoga kamu baik-baik saja.
Kamu di sini.
Kamu di sini. Kamu di sini.
Ma, tadi aku mimpi papa nggak ke sini lagi.
Aku tinggal di Amerika.
Kenapa Rena mimpinya seperti ini?
Itu cuma mimpi, Nak.
Tahu, Mbak.
Tadi Kiki lihat Mbak Andin udah sempet.
Jatuh di sini terus.
Saya
sama suster mirna
Kamu bersiap antar kami ke bandara.
Kita ke bandara sekarang.